Sementara itu ada kabar baik bagi Anda, lulusan baru 61 instansi pemerintah telah membuka lowongan pekerjaan calon pegawai negeri sipil 2017 putaran kedua.
Hampir 18.000 lowongan pekerjaan tersedia di berbagai kementerian ataupun lembaga negara.
Hal ini pun disambut antusias oleh warganet di lini masa Twitter.
Lowongan pekerjaan di 61 instansi pemerintah telah dibuka mulai 5 September kemarin.
Lowongan ini meliputi 500 posisi di pemerintah Provinsi Kalimantan Utara yang memang mengalami kekurangan PNS.
Dan sekitar 17.400 sisanya di kantor kementerian serta lembaga negara.
Lowongan ini tersedia di 30 kantor kementerian yang terdiri atas Kementerian Agama, Kemenristek, serta Kementerian Agraria dan Tata Ruang.
Adapun lembaga negara yang membuka lowongan mulai dari kepolisian, BPK, hingga BNN.
Peluang juga terbuka bagi penyandang disabilitas dengan

Proses seleksi CPNS ini pun sudah dapat diakses melalui situs Kementerian PANRB, situs Badan Kepegawaian Negara, ataupun situs resmi instansi yang bersangkutan.
Pembukaan pendaftaran CPNS ini pun menuai berbagai komentar di lini masa Twitter.
Berbagai pertanyaan dan ungkapan antusias berpartisipasi dalam pendaftaran mewarnai trending topik tanah air.
Mereka juga saling berbagi informasi untuk memperlancar proses pendaftaran.
Terlepas dari dimudahkannya akses menggunakan situs pemerintah.
Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Asman Abnur mengingatkan.
Pendaftar hendaknya tetap waspada akan potensi penipuan.
Ia meminta pendaftar tidak menggunakan jasa calo yang menjanjikan kelulusan dengan uang imbalan.
Asman juga memastikan proses CPNS 2017 akan berjalan dengan bersih dari praktik korupsi, kolusi, ataupun nepotisme.